Seorang pria diduga sengaja membakar gedung Kejaksaan Tinggi Jawa Barat.
Polisi sudah menahan pria ini dan yang sedang berperkara tersebut.
Gedung Kejaksaan Tinggi Jawa Barat di ruas Jalan RE Martadinata, Bandung, Jawa Barat terbakar pada Minggu siang.
Enam mobil pemadam kebakaran ikut memadamkan api yang membakar ruang aula kejaksaan yang berada di lantai.
Api sempat membakar bagian atap gedung kejaksaan sebelum dipadamkan.
Gedung Kejaksaan Tinggi Jawa Barat ini diduga dibakar seorang pria yang tengah berperkara di Kejaksaan Tinggi Jawa Barat.
Baru saja datang karena mendapat laporan dari anggota saya bahwa ada seorang pria yang informasinya bernama BS.
Nah, saat ini sudah diamankan oleh pihak berwajib, pihak kepolisian.
Sejumlah saksi mata mengaku pelaku duduk di halaman depan Kejaksaan Tinggi Jawa Barat sebelum berlari keluar gedung yang terbakar.
Jam berapa tuh, Pak? Belasan.
Cuma nggak menyangka kalau dia.
Tongkatnya pernah lu simpan sana tongkatnya.
Dia jalan biasanya bawa tongkat, duduk lagi, nah baru kejadian.
Kita lagi pada duduk sama Teddy juga ada.
Sempat muter itu pelaku atau yang diduga pelakunya.
Enggak, sempat masuk sini aja. Sempat masuk.
Pas api gede dia keluar di sini kelihatan.
Belum diketahui kerugian akibat kebakaran, sementara terduga pelaku pembakar ditahan di markas Polsekta Bandung Wetan.
Freddy Bangun, Bandung.